Gubernur DKI Jakarta telah membuat komite pencegahan korupsi untuk mengurangi hilangnya pendapatan asli daerah.
Serta membangun budaya anti korupsi di lingkungan pemerintah Provinsi DKI.
Selain melakukan pencegahan, komite ini juga menyasar pengungkapan dugaan kasus korupsi di era pemerintahan Gubernur Basuki Tjahaja Purnama.
Mantan Komisioner Komisi Pemberantasan Korupsi Bambang Widjojanto didapuk menjadi pimpinan tim Komite Pencegahan Korupsi.
Selama masa kampanye, Bambang masuk dalam jajaran tim Dewan Pakar Anies Sandi.
Dalam jajaran nama anggota juga ada nama mantan Wakapolri, Komjen Oegroseno.
Selain itu ada pula mantan Ketua Tim TGUPP Muhammad Yusuf, aktivis HAM Nur Syahbani Kacasungkana, dan ahli tata pemerintahan Tatak Ujiati.
Anies mengungkapkan KPK ala Jakarta ini penting untuk meminimalisasi hilangnya pendapatan asli daerah.
Serta membangun budaya anti korupsi di lingkungan pemerintah provinsi.
Seperti saya sampaikan tadi, kita ingin percepatan pembangunan di Jakarta itu diiringi dengan tata kelola yang baik.
Kita tidak ingin percepatan pembangunan dengan mengorbankan tata kelola atau memprioritaskan tata kelola dan memperlambat pembangunan.
Karena itu kita membentuk komite ini untuk meningkatkan tata kelola Pemprov DKI Jakarta dan bekerja secara sistemik.

Sementara itu, Ketua Komite Pencegahan Korupsi DKI Jakarta Bambang Widjojanto menekankan, selain melakukan pencegahan korupsi,
Komite ini juga akan menggabungkan upaya pemberantasan korupsi dengan perspektif HAM.
Selama ini kan gini ya, kalau ngomong hak asasi manusia itu tersendiri.
Ngomong korupsi juga tersendiri.
Padahal kalau dilihat sekarang yang namanya dampak korupsi itu menjadi penyebab dari problem-problem hak asasi manusia.
Jadi sekarang kita mulai membangun perspektif yang mengintegrasikan.
jadi sekarang kita mulai membangun perspektif yang mengintegrasikan

Konsentrasi di pengadaan barang dan jasa yang berkaitan dengan hal-hal yang menyangkut kepentingan kemaslahatan publik.
Itu nanti punya dampaknya juga bagi kepentingan untuk mencegah potensi pelanggaran hak asasi manusia.
Tidak hanya membuat sistem pencegahan, namun Bambang juga akan membongkar kasus dugaan korupsi pada masa pemerintahan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Dugaan korupsi yang dimaksud Bambang itu yaitu terkait pembelian lahan untuk
Rusunawa Cengkareng, Jakarta Barat. Menurut mantan Wakil Ketua KPK ini, potensi kerugian negara
Saat itu lahan dibeli dengan harga 755 miliar rupiah. Harga itu
Mengacu pada nilai jual objek pajak NJOP sebesar 20,7 juta rupiah per meter persegi.
Namun, hasil audit BPK menyebutkan prosedur pembelian sebagian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Menyalahi aturan, sehingga ada indikasi kerugian negara sebesar Rp191 miliar.
Sebelumnya mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berdalih.
Pembelian tanah untuk perluasan Rumah Sakit Sumber Waras sudah sesuai peraturan.
Satu dia bilang, kenapa kerugian? NJOP tidak sesuai.
Yang menetapkan NJOP siapa? Kami.
Tapi yang menentukan zonasi siapa? Dari pusat.
Terus alamatnya nggak sesuai.
Yang menentukan alamat di sertifikat itu siapa? BPN.
Jadi terus apalagi yang disembunyikan?
Kepres 40 tahun 2014 yang boleh beli di bawah 5 hektar.
Dihilangkan oleh BPK.
Dia menggunakan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012.
Yang sudah tidak bisa dipakai untuk posisi ini gitu loh.
Jadi itu apakah tidak dianggap kriminal juga?
Kita tunggu kejutan dari KPK versi Jakarta ini.
Untuk melakukan pencegahan sekaligus mengungkap kasus korupsi di Jakarta.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Pada yang terhormat Bapak. Seberapa efektif Komite Pencegahan Korupsi yang merupakan
berita terkini mengenai cuaca ekstrem di jakarta
Jadi apa ini tujuan hadirnya adanya Komite Pencegahan Korupsi ini di Balai Kota?
Ya, jadi nama resminya adalah Komite Pencegahan Korupsi Ibu Kota.
KPK ibu kota.
Ini memang
KPK cabang ibu kota, bukan KPK Kuningan yang cabang ibu kota gitu.
Jadi ini memang namanya KPK Ibu Kota.
Dan ini fungsinya adalah.
Merupakan bagian dari tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Artinya framework besarnya adalah ini adalah memang merupakan tim yang didesain untuk membantu gubernur.
Dalam menerjemahkan visi misinya di dalam pemerintahan.
Itu garis besarnya.
Nah, khusus untuk tim ini adalah untuk melakukan pencegahan korupsi.
Merupakan prioritas bagi Gubernur Anies Baswedan dan Sandi Uno.
Nah, tentang apa tugas dari tim ini KPK Ibu Kota, ini lebih kepada pencegahan.
Itu yang contoh realnya misalnya seperti apa?
Membedah RAPBD misalnya begitu. Iya, gini.
Jadi fungsi dari tim ini merupakan pencegahan.
Dan bukan penindakan.
Kalau penindakan kan.
Harus penegak hukum.
Ya, penegak hukum.
Kalau ini adalah pencegahan.
Nah, pencegahan ini bagaimana caranya?
Tim kami ini ada tiga tugas pokok.
Yang pertama itu adalah Peningkatan integritas dari ASN. Tiga tugas pokok ya.
Aparatur sipil negara.
Kemudian yang kedua adalah pembangunan sistem untuk mencegah korupsi ya.
Kemudian yang ketiga adalah pelibatan masyarakat untuk melakukan pengawasan.
Termasuk membangun budaya anti korupsi di kalangan masyarakat.
Itu ada tiga.
Jadi dari situ tentunya tugas dari kami ini tidak menggantikan dari SKPD yang ada.
Tetapi kami ini istilahnya.
Menjembatani mana yang memang masih kosong.
Itu koordinasi dengan SKPD-nya seperti apa kira-kira?
Kalau tidak menggantikan tadi.
Jadi SKPD mereka sudah punya fungsi masing-masing yang sudah diatur.
Kemudian tentunya juga ada mereka juga ada pengawas inspektorat ya.
Yang sudah juga punya kewenangan yang khusus sudah diatur.
Nah, hanya saja memang antar SKPD ini.
Apa untuk.
Untuk program pencegahan korupsi ini kan lintas SKPD.
Jadi ini penjembatan untuk SKPD SKPD yang memang berbeda-beda tadi itu.
Untuk program pencegahan korupsi.
Contoh realnya adalah misalnya pembangunan sistem yang terintegrasi.
Pembangunan sistem yang terintegrasi yang kami sebut dengan One Map, One Data.
Ini segera akan kami luncurkan.
Itu adalah sebuah sistem yang akan.
Menyatukan peta spasial Jakarta.
Dengan peta data data yang lain, misalnya data tentang pajak, data tentang apa namanya.
Jadi maksudnya semangatnya transparansi.
Semangatnya transparansi di situ.
Dan ini tidak hanya milik satu SKPD.
Tetapi juga dari berbagai SKPD.
Makanya sistem ini kami dorong lintas SKPD sehingga ini menjadi yang menjadi leadernya adalah gubernur.
Oke, sebelum kita jauh ke sana. Nah, kami membantu
Ini kita coba ingin mengetahui juga karena kalau yang terbaru kita baca pernyataan dari.
Jadi ini memang dibentuk dari orang-orang profesional, kemudian menjawab.
walaupun tidak ada yang menanyakannya
Ini bukan tempat tim suksesnya dia dulu.
Bukan tempat tim suksesnya Anies Baswedan dan Sandiaga Uno yang kemudian diberi tempat sekarang ini.
Kita ingin tanya Bu Tatak, bukan tim sukses memang waktu itu ya?
Membantu memahami persoalan tata kota, tata pemerintahan saat kampanye misalnya juga bukan juga?
Saya tidak termasuk dalam tim suksesnya Pak Anies Baswedan.
Posisi saya adalah sebagai peneliti independen.
Sempat dimintakan nasihat atau masukan informasi terkait dengan tata kelola pemerintahan tidak saat kampanye waktu itu?
Tidak siap.
ini sama sekali tidak berhubungan
Tidak secara langsung ya.
Tidak secara langsung.
Secara langsung artinya kan lewat sosial media atau apa kan kita juga menuliskan ya hal-hal seperti itu, tapi tidak secara langsung apa namanya.
Diminta oleh Pak Anies atau menawarkan sebuah program ke Pak Anies itu tidak pernah sama sekali ya?
Saya tidak termasuk dalam apa yang disebut dengan apa namanya?
Tim pakar juga tidak termasuk ya?
Pak Bambang Wijoyanto kan termasuk salah satunya Dewan Pakar.
Gitu. Berarti.
Jadi intinya bersentuhan dengan Pak Anies ini baru kemarin itu saat diundang untuk masuk dalam Komite Pencegahan Korupsi Ibu Kota.
Oh tidak, kalau ini memang sejarahnya panjang ya.
Karena kami sudah kenal dengan Pak Anies itu sudah sejak lama.
Jadi kami pernah bekerja di bidang good governance dengan Pak Anies di beberapa lembaga seperti Partnership for Governance Reform.
Ini kami membuat yang namanya Indonesia Governance Index.
Yang menilai kinerja pemerintahan provinsi di seluruh Indonesia.
Dan ini Pak Anies termasuk juga di sana.
Jadi kami sudah mengetahui apa namanya, dan Pak Anies juga tahu kapasitas saya di mana.
Sehingga ini bukan baru.
Artinya bahwa beliau mengenal saya itu sudah sejak lama berkaitan dengan itu.
Baik, Bang Febri, dari ICW mendengar kabar ada komite pencegahan korupsi di salah satu pemerintah provinsi, DKI bahkan, ibu kota ini.
Ini sebuah kabar yang bagus atau ini sebenarnya hanya mencari citra saja kemudian?
Menurut Anda bagaimana?
Ya, kalau kami sih melihat ya sah-sah saja.
Ya, membentuk ini, membentuk lembaga komite pencegahan korupsi.
Ya, mungkin lain.
Sah sah saja itu kabar bagus atau kabar biasa saja?
Atau ada.
Sebenarnya yang jadi pertanyaan memang seperti judul tadi, efektif apa tidak.
Nah, itu memang pertanyaan utama.
Kita tahu kan untuk melihat efektif atau tidak, itu kan kita harus mengukur.
Nah, mengukur korupsi itu pakai apa?
Apakah pakai kasus?
Jumlah kasus yang di.
Jumlah kasus atau apa.
Karena kan nanti.
Jangan sampai misalkan setelah komite ini berjalan, kami telah melakukan ini, kami telah melakukan ini, kami telah melakukan ini.
Tapi korupsinya tidak berkurang.
Saya melakukan, melakukan, melakukan saja begitu.
Tapi korupsinya berkurang apa tidak?
Nah, itu jadi pertanyaan.
Nah, untuk itu pertama itu adalah peta korupsi di Jakarta itu apa dulu.
Mana daerah yang korupsi.
jadi harus melakukan mapping dulu
Nah, setelah mapping nanti bekerja dan kemudian dilihat apakah memang.
Korupsi ditargetkan itu memang berkurang atau tidak.
Kalau itu sudah cukup clear di awal, oke, kita bisa lihat.
Oh, jadi di awal harus memetakan kemudian memunculkan peta korupsinya seperti ini.
Tingkat korupsinya angkanya sekian.
Sehingga nanti pada akhirnya tim atau komite pencegah korupsi ini bisa ditagih begitu ya.
Hasil kerjanya secara real angka.
Ya kan seperti tadi sudah disinggung, misalkan soal honor juga lumayan tinggi.
Apakah memang dengan honor sekian bisa efektif bekerja atau tidak.
Nah, kalau kami juga memang ada beberapa peta ya korupsi di Jakarta, banyak ada di bagian perencanaan penganggaran.
Dan itu juga masalah data.
Kasus UPS misalnya, yang butuh UPS itu cuma 3 sekolah, tapi dibuat 49 sekolah, ya kan?
Atau juga dulu.
Ada namanya pokir, pokok pikiran anggota DPR yang ingin memasukkan alokasi anggaran tertentu.
Dan dia sudah kongkalikong dengan pengusaha.
Nah, bagaimana preemptifnya itu?
Ini kan yang tadi kan dibilang ada preemptif kan.
Kalau preemptif itu kan bukan preventif, tapi mencegah langsung menyerang yang akan melakukan korupsi yang berpotensi.
Kemudian di sisi belanja.
Belanja nanti juga akan ada yang namanya pengadaan barang dan jasa, ya.
Lumayan banyak yang gede itu adalah pengadaan lahan di Jakarta.
Nah, ini banyak tuh, terutama politisi Kebon Sirih itu biasanya main di situ.
Terus juga pengadaan.
Komisi Kebon Sirin maksudnya DPRD DKI.
Ya, pokoknya gitulah ya.
Terus kemudian juga nanti ada yang namanya BUMD.
BUMD ini kan juga sapi perahan juga ini. Ya.
Bagaimana BUMD misalnya dikasih disuntik uang, terus uangnya mengalir ke mana.
Kontrak-kontrak BUMD dengan pihak.
Ketiga.
Terus kemudian juga ada nanti yang namanya birokrasi, soal promosi, mutasi.
Ya, kita tahu dulu zamannya Jokowi, zamannya Ahok, ada yang namanya lelang jabatan.
Nah, kenapa lelang jabatan? Karena banyak yang transaksi jual beli.
Jabatan ingin jadi kepala sekolah bayar sekian.
Ingin dapat jabatan tertentu harus bayar dengan lelang jabatan.
Nah, kita menunggu ini seperti apa.
Apakah bisa lebih dari.
Apa lebih sekarang?
Efektif atau tidak begitu.
Pengadaan barang dan jasa juga begitu.
Terus juga di pajak juga.
Pajak dan retribusi, kita juga ingin melihat nih kira-kira ke depan seperti apa.
Sistemnya apakah lebih bagus.
Apakah memang pajak dan retribusi akan meningkat signifikan?
Nah, kalau iya sistem seperti apa yang dipakai? Bisa.
Ada masih banyak ya nanti.
Apakah memang ini mapping pemetaan itu akan segera dilakukan dan kemudian mengumumkan tolak ukur yang nanti bisa menjadi apa?
Menjadi bahan untuk ditagih begitu oleh masyarakat.
Bu Tatak, nanti kita akan jawabnya setelah jeda berikut.
Prime News segera kembali.
Supaya bisa ditagih nantinya kerja dari Komite Pencegah Korupsi.
Bentukan Gubernur Anies Baswedan ini tentu harus ada tolak ukur pertama begitu, Bu.
Nah, kapan ini akan segera diumumkan?
Misalnya setelah melakukan mapping, pemetaan, apa saja yang perlu dilakukan.
Misalnya di soal pengelolaan aset, soal lahan yang dimiliki oleh Pemprov DKI.
Itu bagaimana Bu mengumumkan ke publik?
Kemudian apakah nanti akan diumumkan ke publik maksudnya?
Dan kemudian yang bermasalah itu berapa?
Dan kemudian yang sudah dilakukan oleh.

Ini kan masalah pengukuran kinerja ya.
Jadi kalau kita ingin tahu hasilnya itu positif atau negatif.
Kan kita tentu punya yang namanya baseline.
Atau data awal, kemudian diukur dengan data akhir seperti apa.
Nah, untuk kasus korupsi ini kan sebetulnya tidak sesimpel itu.
Sesimpel menghitung batu.
Kalau batunya dua kemudian jadi empat kan plus dua.
Seperti itu, enggak seperti itu.
Karena korupsi ini kan sebetulnya yang pertama itu adalah korupsi yang hidden.
Korupsi tetapi tidak terbuka.
Tidak menjadi kasus.
Kemudian yang kedua adalah korupsi yang memang menjadi kasus.
Nah, kalau tadi kata Pak Febri.
Itu misalnya menghitung kasus korupsi 2 jadi 5. Tidak.
Tidak semudah itu.
Karena ini juga akan tergantung kepada penegak hukumnya.
Yaitu polisi dan KPK.
Dalam seberapa bagus kinerja dia untuk mengungkap korupsi.
Nah, dalam kasus kami ketika ada dua sebetulnya yang kita lakukan.
Yang pertama itu adalah melakukan kemarin ketika kita berbicara dengan para LSM ya.
Termasuk dengan ICW dan juga Transparansi Internasional.
Kami tertarik dengan model yang ditawarkan oleh Transparansi Internasional.
Dia melakukan indeks persepsi korupsi.
Jadi dia menghitung tiap tahun indeks persepsi korupsinya itu naik atau turun.
Itu bisa dipertanggungjawabkan.
jadi indeks persepsi ibu kota ini ya
Nah, karena bisa dipertanggungjawabkan karena metodologinya jelas.
Nah, untuk DKI Jakarta.
Itu kemarin bagus naik ya untuk 2017.
Nah, yang kemudian waktu itu ditawarkan atau Pak Gubernur Anies Baswedan tertarik adalah.
Bagaimana membuat persepsi korupsi ini pada awal sekarang dan pada akhir jabatan.
Sehingga nanti akan ketahuan apakah masyarakat, persepsi masyarakat, persepsi pelaku bisnis.
Terhadap apa namanya?
The way of doing business di Jakarta itu memang lebih mudah.
Lebih transparan atau tidak.
Yang kedua adalah.
Jadi begini, maksudnya itu apakah di 2017 itu indeks persepsinya berapa?
Dan nanti di akhir jabatan Anies Baswedan itu indeks persepsinya berapa.
Itu yang akan menjadi tolak ukur keberhasilan salah satu kerja dari Komite Pencegahan Korupsi.
Salah satunya yang kemarin tertarik, diungkapkan tertarik oleh Pak Gubernur.
yang lainnya apa
Kemudian yang kedua adalah tadi.
Yang mencegah korupsi yang tidak menjadi kasus tadi.
Kebocoran korupsi, tetapi tidak menjadi kasus.
Bukan karena itu tidak korupsi.
Tetapi karena tidak ada bukti atau misalnya penegak hukumnya belum menemukan itu.
Gitu. Nah.
Itu akan dimunculkan oleh komite?
Nah, kami membangun sistem itu.
Untuk melakukan pencegahan korupsi.
Nah, ini kan karena ukurannya kan susah toh.
Ukurannya tidak bisa diukur bahwa.
Ukurannya bisa diukur adalah dengan misalnya seberapa kebocoran belanja misalnya.
Atau kedua misalnya diukur dari seberapa banyak pendapatan asli daerah naik. Nah.
Kalau misalnya sebelum-sebelumnya ada potensi, bukan potensi.
Jadi sebelum-sebelumnya ada, wah ini sebenarnya ini kasus ini.
Ini sebenarnya masalah begitu.
Itu komite akan melaporkan itu ke penegak hukum.
dan juga melaporkan itu ke bnp
Ke gubernur.
Atau tidak menjadi bagian kerja dari komite untuk mengungkap itu?
Mengungkap sebuah masalah korupsi yang tadi Anda sebut belum menjadi kasus itu.
Atau hanya membangun sistem mencegah mencegah agar tidak terjadi seperti sebuah masalah tadi?
Jadi kami ini punya kesepakatan tidak hanya melakukan preventif atau pencegahan.
Tetapi apa yang disebut dengan preemptif tadi ya.
Sehingga ketika menemukan potensi masalah, kemudian berusaha secara aktif mengatasinya.
Dengan cara mengurai permasalahan itu agar benar.
Itu yang kami sebut dengan debottlenecking.
Kemudian yang kedua adalah dengan memberi sanksi dan memberi reward.
Nah, itu tentunya nanti yang akan memberikan reward dan punishment adalah gubernur.
Jadi komite hanya memberikan rekomendasi kepada gubernur ya?
Apa tugas dan fungsi komite sesuai dengan apa namanya pergub tentang tim gubernur untuk percepatan.

Diumumkan ke publik tidak misalnya sanksi sanksi itu nanti?
Rekomendasi yang disampaikan kepada gubernur itu diumumkan ke publik tidak?
Kalau itu tergantung kebijakan Pak Gubernur dan kemudian juga kasusnya apa.
Tapi saya kira inti dari pemerintahan yang dipimpin Pak Anies Baswedan ini adalah.
Mendorong transparansi.
Sehingga dengan adanya transparansi ini kami ingin mendorong publik untuk terlibat.
untuk tahu lebih banyak
Itu beberapa penjelasan ya Bang Febri ya.
Menurut Anda arahnya jelas atau masih abu-abu ini gambarannya nanti kira-kira seperti apa?
Tapi setelah jeda ya kita ulas lebih lanjut.
Tetaplah di Prime News.
Namanya menarik, Komite Pencegahan Korupsi Ibu Kota.
Kalau disingkat juga sama-sama KPK.
Kalau dari penjelasan Bu Tatak tadi, gambaran-gambaran kerjanya ke depan akan seperti apa?
Menurut Anda itu ini firm ini bisa menjadi sebuah komite yang diandalkan untuk mengurangi.
Tingkat korupsi di ibu kota misalnya, ataukah masih agak bias sebenarnya menurut Anda?
Kalau menurut kami, memang pertanyaan yang pertama itu adalah memetakan korupsi itu.
Bisa memang pakai IPK, indeks persepsi korupsi.
Tapi kan itu persepsi.
Itu juga belum tentu menggambarkan real dari praktik korupsi sebenarnya.
Jadi maksudnya tidak bisa menjadi tolak ukur?
Bisa salah satu, tapi tidak bisa sepenuhnya.
Kita bisa pakai audit BPK misalnya.
Atau audit inspektorat misalnya.
Itu kan juga cukup jelas tuh.
Mana yang dilanggar, prosesnya seperti apa.
Tapi sebenarnya kalau tidak ada komite penjaga korupsi ini, pencegahan pencegahan korupsi itu masih bisa berjalan tidak?
Kita nggak bicara KPK Kuningan ya, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tapi misalnya di tingkat di pemerintahan ibu kota sendiri, pemerintahan provinsi sendiri itu ada nggak mekanisme atau sistem yang sebenarnya bisa melakukan itu seperti yang diceritakan?
Oleh Bu Tatak tadi.
Ada namanya aksi PPK, ya, aksi pencegahan pemberantasan korupsi.
Ada inspektorat, ya ada juga macam-macam.
Bisa sebenarnya dilakukan.
Tapi kan mungkin ini modelnya agak beda.
Gitu ya. Kalau misalnya zaman gubernur yang sebelumnya itu kan dia tipe sendiri.
Gitu ya. Karena ini kan bikin tim dan tim ini mungkin barangkali membantu dia memberikan masukan, analisis segala macam ya.
Nah, tapi kan memang kalau masyarakat menunggu aksinya kan.
Aksinya apa, terus korupsinya berkurang apa tidak, kan begitu.
Nah, memang kalau menurut kami apa yang akan dilakukan itu memang harus dengan data yang kuat.
Nah, sementara kan korupsi ini kan susah.
Ini kan. Ini proses transaksi di bawah meja semua.
Nah, bagaimana kita yakin bahwa data kita itu adalah data yang benar?
Menjelaskan memang transaksi di bawah meja itu.
Adalah diwakili oleh data.
Nah, kemudian baru bangun sistemnya.
Nah, ini memang yang jadi masalah klasik di korupsi, di pencegahan korupsi itu begitu.
Nah, makanya kadang-kadang kan kita pakai kasus. Ya.
Karena kalau dengan kasus itu kan memang sudah kelihatan betul itu.
Bagaimana konstruksinya, siapa pemainnya, perannya apa begitu.
Dan kemudian oke, berdasarkan kasus atau berdasarkan misalnya audit itu masalahnya seperti ini.
Nah, soal aset lah.
Misalnya tadi kalau nah kita sedikit bahas sumber.
Sumber waras itu kalau menurut kami juga sebenarnya sudah selesai itu.
Sudah selesai itu maksudnya gimana?
Tidak ada masalah di situ.
Tidak ada masalah.
Tidak ada masalah di situ ya.
Tapi itu disinggung kembali dengan.
Istilah kami itu kan BPK aja yang genit-genit itu kan.
Kalau Cengkareng kami belum tahu ya.
Kita belum tahu gitu.
Dan memang masalah aset di Jakarta itu ada masalah.
Misalnya kan kemarin di Dinas Pendidikan sampai 23 triliun.
Asetnya tidak tercatat dengan baik.
Nah, kita ini kan memang kebiasaan di kita itu suka beli ya.
Pengadaan banyak, tapi tidak tercatat dengan baik.
Terus kemudian sudah barangnya sudah hilang.
Sudah terdepresiasi segala macam.
Masih tetap tercatat.
Nah, ada juga kemudian barangnya sudah dibeli.
Kemudian dokumen dokumennya itu disengaja dihilangkan supaya nanti dibeli lagi.
Nah, yang seperti ini ya.
Makanya kemudian kemarin kan sudah ada juga.
Anggaran tetap cair terus ya.
Anggaran cair terus ya.
Barangnya sama sebenarnya.
Juga gitu.
Sudah dibuat namanya sistem e-asset gitu.
Nah, kita lihat apakah.
Kemarin juga Pak Wagub itu sudah bicara tentang e-asset itu.
Tinggal kita lihat performanya.
Apakah setelah ini BPK masih menemukan lagi soal masalah aset apa tidak begitu ya di Jakarta.
Tapi soal aset menjadi masalah paling penting di DKI ya?
Contohnya sekolah.
Sekolah dapat bantuan dari pemerintah pusat.
Itu pemerintah pusat biasanya memberikan bantuan ke sekolah dalam bentuk barang, komputer, dan segala macam.
Itu nggak lewat dinas pendidikan.
Dinas pendidikannya nggak tahu sama sekali.
Sudah ada datang gitu.
Itu harus dicatat.
Karena begini, BPK nanti akan mencatat.
Oh, ini ada bantuan dari pusat datang ke sekolah.
Oh, kok nggak dicatat sebagai asetnya Pemprov?
Dan itu tidak dilaporkan.
Itu akan jadi temuan.
Yang begini ini yang akan dilakukan oleh Komite Pencegah Korupsi?
Pencatatan.
Pencatatan itu agar tidak terjadi akal-akalan ya para koruptor itu untuk kemudian ya misalnya sudah pernah beli sebuah barang misalnya.
Kemudian dokumennya dihilangkan agar anggaran cair lagi, beli barang yang sama padahal sebenarnya tidak beli itu.
Kan sebetulnya kan korupsi itu terjadi karena dua hal kan.
Yang pertama itu karena memang keinginan orangnya.
Kemudian yang kedua itu artinya integritas seorang.
Kemudian yang kedua itu adalah.
Karena memang sistemnya itu memungkinkan untuk terjadinya korupsi.
Nah, untuk kasus lahan misalnya yang tadi disebutkan bahwa milik pemerintah provinsi tetapi dibeli lagi.
Itu contoh di Cengkareng ya?
Nah, itu justru itulah yang menjadi perhatian dari tim ini salah satunya.
Yaitu dengan membuat nanti adalah apa namanya data.
Sudah milik pemerintah provinsi begitu ya.
Supaya nggak ada yang bermain dengan cara apa pun kemudian untuk membeli lahan itu dengan uang dari Pemprov DKI lagi.
Padahal itu sudah milik Pemprov DKI.
Dan itu nanti datanya akan kami sebut dengan terintegrasi atau integrated data.
Di dalam apa yang kami sebut dengan one map, one data.
One map itu artinya nanti akan ada data spasial, ya, data tata ruang gitu seluruh Jakarta.
Dan kemudian nanti akan ada data-data lain termasuk di dalamnya adalah aset.
Sehingga nanti akan ketahuan aset DKI itu di mana saja lokasinya, luasnya berapa, harga NJOP-nya berapa.
Sehingga dengan seperti itu maka akan ketahuan apabila ada lahan DKI yang kemudian dibeli lagi.
Bang Febri, menurut Anda ini bukan lembaga ya, komite ini akan bisa tidak berjalan efektif kalau apa misalnya?
Kalau misalnya kalau tadi sempat Anda singgung apakah melakukan sidak atau apa, itu bagaimana Anda melihatnya?
Kalau kami pertama komite ini kalau pencegahan ya kita berkaca dengan KPK lah. Ya.
KPK banyak melakukan upaya pencegahan, misalnya di bea cukai.
Sudah lakukan sidak begitu, tangkap, terus buat sistem.
Masih juga terjadi suap penyuap di situ.
Itu artinya apa?
Itu artinya tidak hanya cukup dengan pencegahan juga.
Penindakannya juga tidak.
Tapi ada sistem yang mungkin barangkali yang mengakar di situ.
Itu pertama, bahwa sudah ada sesuatu yang sudah mengakar betul di situ.
Bahkan juga bea cukai itu pernah dicuci gudang gitu kan.
Tapi tetap kemudian setelah itu masih juga begitu.
Nah, ini perlu dilihat.
Yang kedua, ini kalau menurut kami ini terutama Pak Wagub ya.
Dia kan dari kelompok usaha tertentu.
Yang kami khawatirkan ini kalau misalnya dengan.
Nah, ini yang perlu dilihat nanti Komite Pencegahan Korupsi.
Bisa nggak membuat semacam sistem.
Di mana konflik of interest antara Pak Wagub dengan kelompok-kelompok bisnisnya.
Jadi maksudnya Komite Mencegah Korupsi ini bisa juga nggak menyentuh atau mencegah.
Kepada gubernur dan wakil gubernurnya.
Kita tanyakan langsung dulu ke Bu Tatak dulu.
Bagaimana menurut Anda?
Jadi bisa juga melihat ke atas juga begitu.
Walaupun sebenarnya TGUPP kan di bawah gubernur.
Yang pertama kan kita membangun sistem itu tadi untuk mencegah ya terjadinya korupsi ya.
Dan tentunya misalnya masalah pengadaan tadi yang disebut.
Tentu kan kita akan tetap melanjutkan dengan e-procurement ya.
Atau apa namanya pengadaan barang jasa secara elektronik.
Nah, perkara tadi conflict of interest.
Itu kan sudah ada aturannya ya.
Bahwa misalnya tidak boleh orang yang melakukan lelang.
Itu dia memiliki usaha.
Itu sudah ada aturan-aturan yang seperti itu.
Nah, tentunya ini kan hanya masalahnya kecurigaan.
Karena latar belakang dari wakil gubernur.
Yang sebagai seorang pengusaha.
Tetapi tentu saja kita tidak boleh menghalangi hak politik dari setiap orang.
Sehingga siapa pun dia itu berhak menduduki jabatan politik.
Nah, tentunya ketika dia sudah menjadi pejabat politik.
Tentunya dia akan melepaskan dari kepentingan ekonominya.
Dan tidak ikut di dalam tender.
Cuman memang masih banyak yang kita temui seperti itu juga begitu.
Tetapi dengan adanya sistem yang terbangun.
Itu masyarakat akan bisa menyoroti.
Jadi nanti tidak hanya ICW.
Masyarakat menyoroti kan seperti salah satunya kan.
Pelibatan masyarakat ya.
Tiga pelibatan masyarakat untuk mengawasi betul jalannya pemerintahan.
Dalam hal ini misalnya menemukan seperti misalnya mungkin ya.
Khawatirnya kecurigaan Bang Febri ini terbukti misalnya.
Itu ada masyarakat yang lapor ke Komite Penjaga Korupsi.
Bisa nggak KPK bentukan dari Anies Baswedan dan Sandiaga Uno?
Bisa menyemprit gubernur dan wakil gubernurnya sendiri.
Yang kami bangun adalah sistem ya tentunya.
Jadi ketika masyarakat itu melaporkan misalnya ada.
Indikasi korupsi atau indikasi praktek yang tidak benar.
Itu akan melaporkan ke dalam sistem.
Sistem ini tidak melaporkan kepada kami.
Tetapi sistem misalnya sistem apa namanya?
Keluhan atau sistem lapor.
Jadi pembangun sistem itu aja.
Nah itu bagaimana mengukur efektif tidaknya nih?
Nanti akan ditindaklanjuti oleh apa namanya?
Oleh yang terkait.
Misalnya dia perizinan.
Jadi nanti akan diurus perizinan.
Atau dia misalnya procurement.
Nanti akan diurus yang di bagian procurement.
Tentunya ini akan dikoordinasikan.
Kami akan membantu gubernur untuk mengkoordinasikan ini.
Nah, perkara ini menyemprit atau tidak.
Itu tentunya akan ketahuan ya.
Akan ketemu seperti itu.
Dan saya yakin gubernur dan wakil gubernur.
Itu tahu persis persoalan ini.
Dan tidak akan menyalahgunakan.
Soalnya namanya kan mirip-mirip sama.
Sama-sama KPK begitu ya.
Walaupun panjangannya beda.
Ekspektasi publik menjadi.
Wah, harus sama dengan KPK yang kuning.
Walaupun tidak mungkin melakukan penindakan ya.
Apa ICW melihat, Bang Febri?
Dengan adanya KPK di sini.
Komite Pencegah Korupsi Balai Ibu Kota ini.
Ada sosok seperti.
Yang juga pernah menjadi pimpinan KPK di sana.
Apakah bisa menjadi jaminan?
Kira-kira ini akan menjadi.
Sebuah komite yang bisa berbuat.
Banyak lah paling tidak.
Pak BW kami.
Tahulah ya.
Dan juga kita lihat juga anggota-anggota di TGUPP.
Selain Bu Tatak ada juga Bu KPK ini.
Orang orang yang memang kompeten di situ.
Ya biasalah kan kalau masyarakat itu kan.
Tadi dibilang kalau masyarakat.
Menemukan ada indikasi korupsi.
Gitu, itu nggak bisa bisa nggak?
Ya kalau gitu kan nanti.
Atau.
Ujung-ujungnya begitu ya.
Tapi kan itu juga sebuah data sebenarnya.
Yang bisa dimanfaatkan juga oleh Komisi.
Ada nih beberapa.
Pengadaan di DKI yang.
Maksudnya kurang bisa berbuat juga akhirnya.
Nah, makanya.
Memang kewenangan komite ini apa ya?
Itu juga menentukan efektif atau tidak.
Tidak bisa punya kewenangan investigasi.
Kami rasa agak kurang.
Kadang-kadang dari situ ada data.
Dan itu juga jadi dasar untuk.
Memberikan rekomendasi kebijakan.
Publik tentu saja harus memberikan waktu.
Pada Komite Pencegahan Korupsi ini kita lihat.
Semua orang di DKI ini menunggu.
Sama dengan KPK, jangan-jangan kerjanya nggak sama lagi.
Itu nanti yang dikhawatirkan.
Terima kasih Bu Tata.
Atas waktunya malam hari ini.
Dan juga terima kasih Bang Febri dari ICW.
Prime News masih akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain.